Aquascape, sebuah seni merangkai taman air kecil di dalam wadah kaca.
Menurut Fazri, seniman aquascape yang membuat kegiatan merangkai ini menarik adalah.
Kita bisa merangkai taman dalam beragam model sesuai imajinasi si perangkai.
Setiap tahunnya, tema aquascape juga berganti.
Untuk tahun 2020, tren aquascape adalah Brazilian style, juga jungle.
Atau yang lebih mengekspos tema hutan.
Sepertinya terlihat gampang, namun banyak yang gagal dalam membuat aquascape.
Fazri membagi tips membuat aquascape. Kalau prosesnya itu.
atau seminggu seminggu itu baru kuras air diisi lagi baru tanaman
Kanister dipakein aerasi selama 3 hari atau seminggu. Nah, seminggu itu baru kuras air, diisi lagi baru tanaman. Nah, setelah seminggu lagi baru masukin ikan.
Perawatan hariannya sih cuman gasih pupuk cair.
Sama kalau nggak pakai CO2 tabung itu pakai CO2 cair, ada liquid carbon namanya.
Beralih ke terarium.
Wadah terarium bisa menggunakan botol atau toples kaca yang kecil.
Terarium sendiri ada dua tipe.
Tipe terbuka dengan tanaman seperti kaktus.
Dan yang tertutup seperti yang dibuat oleh Arfi.
Tipe tertutup ini memiliki karakter yang sama dengan aquascape.
Bedanya, ekosistemnya dibuat tanpa air dan ikan.
Perawatan terarium cukup mudah.
Yang penting jangan terkena sinar matahari langsung.
Yang paling penting itu sebenarnya tempat simpennya, Mbak.
Jadi nggak boleh kena sinar matahari langsung.
Dan tetap butuh cahaya.
Jadi cahaya artifisial kayak lampu itu juga nggak masalah.
Tapi nggak boleh matahari langsung.
Dan satu lagi tempatnya yang sejuk, Mbak.
Karena kalau lembab dan agak hangat atau panas itu malah jamur nanti yang tumbuh di dalam.
Baik aquascape atau terrarium sama-sama memiliki kelebihan.
Yang penting adalah perawatan agar aquascape dan terrarium yang dimiliki bisa bertahan dan makin terlihat indah. Tim Liputan CNN Indonesia, Jakarta.